Kembali di Sapa Indonesia Pagi, Saudara, ribuan warga Semarang di Jabodetabek berkumpul bersama di Taman Wiladatika, Cibubur, Depok, Jawa Barat.
Selain sebagai ajang bersilaturahmi dan halal bihalal bersama perantau,
Kegiatan ini juga sebagai ajang nostalgia kuliner asal Semarang.
Kami hadirkan informasinya dan sekaligus menutup perjumpaan kita di Sapa Indonesia Pagi hari ini.
Terima kasih untuk Anda yang telah menyaksikan. Saya Radi Saputro.
Dan saya Adis Larasati, kita jumpa lagi besok.
Keseruan ini menjadi salah satu bagian dari acara Halal Bihalal 2024 Pawon Semar.
Ya, ribuan perantau asal kota Semarang, Jawa Tengah, tumpah ruah di Taman Wiladatika, Cibubur, Depok, Jawa Barat.
Para perantau ini tergabung dalam komunitas Pawon Semar atau Paguyuban Wong Semarang.
Mereka berasal dari berbagai daerah di Jabodetabek.
Ajang tahunan ini digelar sebagai wadah silaturahmi dan juga momen halal bihalal Idul Fitri.
Antar sesama perantau dari Semarang.
Acara diisi dengan berbagai kegiatan seru yang menambah keakraban antar sesama warga Semarang.
Tak hanya itu, ratusan stand kuliner asal kota Semarang juga dihadirkan.
Sebagai ajang nostalgia dan kerinduan.
Kuliner asal kampung halaman. Ketua Panitia Halal Bihalal Pawon Semar 2024, Setio Wasisto mengatakan,
Tema acara kali ini adalah Sucikan Hati, Perkuat Silaturahmi, Bersinergi Menyongsong Indonesia Emas 2045.
Kami ada organisasi Paguyuban Wong Semarang yang disebut.
Hari ini melaksanakan halal bihalal dengan tema Sucikan Hati.
Mempererat silaturahmi dan mempersiapkan diri untuk Indonesia Emas 2045.
Di mana kami dari Pawon Semar kali ini memperkenalkan dan ingin memberdayakan UMKM-UMKM.
Terutama menu-menu Semarang.
Sementara itu, Ketua Umum Pawon Semar,
Hendarji Supanji mengatakan kegiatan ini rutin diadakan setiap tahun sebagai wadah silaturahmi sesama warga Semarang.
Kegiatan ini untuk membangun silaturahmi wong Semarang sejabodetabek.
Sehingga ini menjadi sarana konsolidasi seluruh warga Semarang dalam rangka untuk menghidupkan UMKM.
Sehingga hari ini kami menggelar 1000 UMKM.